Dan untuk membahas seputar pasca kejadian ledakan bom di kota Brussels Selasa kemarin,
Kita telah tersambung dengan Galuh Syabana, yaitu Ketua Persatuan Pelajar Indonesia di Belgia.
Mas Galuh, bisa Anda jelaskan bagaimana keadaan atau situasi pasca serangan bom kemarin di sana?
Baik, jadi sebenarnya pasca Paris itu berasal siaga, siaga total.
Dan tentu saja pasca ledakan kemarin, siaga itu ditingkatkan kepada level tertinggi, yaitu siaga 4.
Secara umum warga Belgia dan warga Brussel itu cukup tenang.
Dalam arti mereka waspada tapi tidak mengalami ketakutan yang berlebihan.
Dan tidak ada himbauan-himbauan yang memang membuat masyarakat tidak beraktivitas sama sekali.
Dan tentu saja ini seperti zona perang, jadi berbagai personel polisi dan militer bersiaga di berbagai tempat.
Penting di Brussel.
Khususnya pusat-pusat keramaian seperti taman, stasiun, dan beberapa pusat kita lainnya.
Oke, Mas Galuh, saya ingin tanyakan bagaimana media-media lokal menyoroti kejadian yang terjadi pada hari Selasa kemarin.
Media lokal sangat responsif dan memberikan informasi yang sangat-sangat cepat.
Sehingga kami sendiri sebagai mahasiswa mengetahui keadaan secara keseluruhan.
Meskipun beberapa hal perlu kita gali dari pusat informasi.
Jadi kebetulan pemerintah Belgia langsung membentuk.
Suatu pusat informasi di mana setiap warga negara dari mana pun termasuk KBRI Indonesia di Brussels bisa mendapatkan informasi mengenai up to date perkembangan yang terjadi.
Mas Galuh, saya tangkap dari penjelasan Anda, situasi di sana pasca serangan kemarin ini cukup kondusif.
Di mana masyarakat warga juga sekarang cukup tenang, tidak lagi kekhawatiran berlebihan seperti yang terjadi pada kemarin.
Nah, bagaimana, apakah ada peningkatan keamanan begitu di
Di beberapa titik atau objek vital atau mungkin di keluar masuk pintu menuju Belgia begitu?
Baik, sekarang perbatasan sangat ketat dan juga tidak hanya perbatasan, jadi stasiun Warsaw Central sebagai contoh.
Kalau dulu tidak ada pemeriksaan koper, sekarang setiap kali masuk dan setiap kali keluar itu satu gate.
Dan setiap kali pemasukan dan pengeluaran dari manusia, apa namanya, penumpang, diperiksa keseluruhan kopernya.
Sehingga menimbulkan keantrian sangat panjang. Adapun untuk transportasi publik metro.
Yang kemarin kena ledakan, sekarang beroperasi dua line dari empat kota lain.
Jadi pemerintah Belgia rasanya tetap ingin beraktivitas normal.
Cuman dengan tingkat pengawasan militer dan polisi yang sangat-sangat tinggi.
Sehingga mereka tidak mau kecolongan kembali dengan peristiwa yang kemarin.
Mas Galuh, kita tahu dari media informasi yang kita dapat dari media lokal.
Dan juga dari media-media internasional bahwa ada satu pelaku serangan bom kemarin yang sudah tertangkap.
Jelaskan informasi yang Anda dapatkan dari media di sana.
Baik, menurut media di sini, dari tiga pelaku yang kemarin tertangkap oleh kamera CCTV bandara,
Dua pelaku merupakan pelaku yang meledakkan diri.
Seperti terlihat dalam gambar, dua pelaku berada di sebelah kiri.
Adapun sebelah kanan yaitu Najim Nahrawi itu.
Beliau tertangkap menurut media lokal secara selamat di bagian Brussels.
Kalau misalnya kita lihat mungkin dengan kita berkaca pada kejadian serangan bom yang terjadi pada hari Selasa kemarin.
Apakah ada seperti sentimen sentimen khusus terhadap kelompok kelompok tertentu di sana?
Kita tahu bahwa ISIS mengklaim bertanggung jawab atas serangan yang terjadi pada hari Selasa kemarin.
Baik, itu yang menarik yang saya bisa tangkap dari Perdana Menteri Belgia.
Jadi secara langsung beliau tidak mengaitkan dengan agama tertentu.
Dalam hal ini Islam tentu saja, dan beliau menyebutkan bahwa mereka memang pelakunya berlabel Islam.
Tapi sebenarnya mereka adalah orang-orang yang radikal.
Artinya mempunyai riwayat perilaku dengan segala kejahatan kriminal yang mereka pernah lakukan.
Dan kemudian label Islam itu datang belakangan.
Jadi secara spesifik dia menyebut sebagai Islamized radikalis.
Jadi bukan radikal Islam, tapi radikal yang kemudian dilabelkan, disematkan Islam.
Yang seperti itu.